Katanya berani. Tahu lo, katro banget sih. Kalau berani turun, ayo. Ah. Nggak mau, nggak mau. Gue kan.

Dokumen dulu kan sebelum masuk kelas. Yuk, gua antar yuk. Ayo. Iya. Yuk, yuk. Iya. Aduh, mampus gue. Mampus. Aduh, tadinya kan gue mau langsung ke kelas. Aduh, gimana nih? Kamu anak baru.
Kok saya sama sekali nggak dikasih kabar apa-apa ya?
Biasanya kepala sekolah itu selalu kasih tahu saya kalau ada anak baru.
Soalnya baru kemarin saya masuk sini.
Terus kemarin sore-sore saya ketemu sama Pak Roni.
Pak Roni kan kepala sekolah di sini kan, Bu?
Mungkin Ibu keburu pulang, jadi Pak Roni nggak sempat bilang.
Oke, kalau gitu mana data-data kamu?
Biar ibu cek.
Viro, dalam rangka apa kamu rajin sekali mengantar anak baru segala ke sini?
Itu hal yang luar biasa kan bagi kamu?
Bu, kebetulan aja ketemu di depan, Bu.
Dan kayaknya dia bingung.
Salahnya apa sih, Bu? Baik dikit sama cowok adik kelas.
Cuma calon adik kelas aja.
Ya, tapi nggak apa-apalah.
Ibu kalau ingat sama anak gendut yang tergila-gila sama kamu itu loh.
Aduh, kalau ibu mikirin kamu sama si gendut itu.
Hah, kayak nggak cocok banget kan?
Ya nggak mungkin lah, Bu.
Masa pacaran sama cewek gendut gila gitu.
Nggak tahu diri lagi.
Iya, ibu tuh nggak habis pikir.
Si gendut itu kok bisa-bisanya ya kayak gitu?
Duh, Bu, kok berasa panas ya?
Data-dataku.
Aduh, kok saya sial banget sih?
Jadi mana data-data kamu?
Tadi kan udah saya taruh di atas meja.
Kok nggak ada?
Waduh, jangan-jangan terbang keluar jendela terus nyangkut di mana gitu?
Aduh, cilaka deh saya.
Jadi gimana dong, Bu?
Ya udah, kalau gitu kamu masuk aja kelas dulu.
Nanti biar saya yang urus.
Ih, ngapain sih dia duduk sama orang cupu-cupu itu?
Kasian, cantik-cantik bego.
Mau cantik kayak apa?
Kalau bukan anggota geng kita, mana bisa beken sih?
Udah, terima kasih ya. Udah bawain bapak ini.
Lagian manja banget sih.
Kertas segitu aja pakai minta dibawain segala.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Pak.
Nggak mau duduk-duduk dulu?
Kamu kan anak baru.
Nah, kita kan belum saling kenal.
Kita ngobrol dulu dari hati ke hati.
Ngobrol dari hati ke hati.
Gak deh, Pak, makasih.
Loh, kok enggak?
Kamu ini pemalu deh.
Kamu nggak kepengen kenal?
Lebih dekat lagi sama Bapak.
Aduh, enggak deh, Pak.
Soalnya saya udah janjian sama yang lain.